Kita awali CNN Indonesia Today pada hari ini dari informasi salah satu anggota kelompok kriminal bersenjata di Papua, Demiron Bonda, menyerahkan diri ke pihak kepolisian.
Demiron yang menjadi bagian dari kelompok Puron Wonda menyerahkan diri karena mengaku ingin kembali bersama keluarganya.
Penyerahan diri Demiron Wonda berlangsung Sabtu kemarin di Polres Puncak Jaya, Papua.
Demiron diketahui terlibat dalam sejumlah tindak kriminal termasuk penyerangan terhadap anggota Polres Tolikara pada tahun 2012.
Demiron yang berasal dari Gurage Puncak Jaya mengaku menyerah karena ingin kembali bersama keluarga dan membangun kampung halamannya.
Kapolres Puncak Jaya AKBP Ari Purwanto mengatakan Demiron mengaku bergabung dengan kelompok Buron Wenda sejak tahun 2011 lalu.
Kelompok ini beroperasi di wilayah Kabupaten Lanny Jaya.
demiron wonda kelompok dengan wonda mentang tpmukm kelompok lanijaya
Di bawah pimpinan Pulau Monda menyatakan ingin kembali ke NKRI dan setia kepada Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
1945. Ini kami tentunya selaku pimpinan Polres Puncak Jaya menyatakan bersyukur dan apresiasi kepada Saudara Demiron Wonda atas apa yang sudah dia lakukan.
Mudah-mudahan ini juga bisa memberikan motivasi bagi kelompok-kelompok yang lain.
Bagi anggota-anggota ataupun aktivis-aktivis KKB yang masih berada di luar untuk bisa segera bergabung.
Bersama NKRI dan bisa berbuat, bekerja, membangun negara Republik Indonesia, khususnya di Kabupaten.